Sensei, makasih ya udah mau nganterin aku sekolah.
Iya, sama-sama. Cuma aku minta tolong ya.
Mulai sekarang jangan panggil aku sensei lagi.
Aduh, gimana mau masuk sekolah tengsin gini?
Pakai keceplosan sih ngomong sama Bu Devi.
Kalau udah kayak gini.
Bu Devi gak mau. Terus Bu Dona malah mutusin.
Arnold, emang cuma kamu cinta sejati saya.
Bismillahirrahmanirrahim. Yang terjadi hari ini biarlah terjadi.
Wah, si Bulai. Dia enak-enakan di situ.
Dia nggak tahu apa Bu Devi, Bu Dona saya jadi jomblo.
Dia malah asoy geboy di situ.
Wah, ini kejutan yang luar biasa nih.
Pak Amir. Apa kabar, Pak Amir?
Gak usah banyak basa-basi kamu.
Tepat dugaan saya, ternyata benar.
Kamu itu buaya, buaya buntung.
Harusnya lo seneng dong.
Lu sekarang punya kesempatan sama Devi untuk lu bisa pacarin dia.
Yang ada gue lakuin buat lu apa?
Mestinya tuh kamu ngomong dari dulu, waktu saya belum nembak Bu Dona.
Sekarang apa? Saya diputusin sama Bu Dona.
Bu Devi juga gak mau deket sama saya.
Terus gue harus peduli sama cerita sedih lo?
Itu namanya derita lo.
Hati-hati di jalan.
Haikal, Sin.
Alhamdulillah udah sehat, malah sekarang udah boleh pulang.
Alhamdulillah kalau gitu.
Gue liat-liat lo datang sendiri ya?
Kok gak dianterin sama Mondi sih?
Oh, gue tahu.
Pasti Mondi takut dikeroyokin kan?
Emang orang yang salah tuh suka gitu.
Suka takut-takut mau datang.
Apa hubungannya Raya sama Mondi?
Kok kamu malah nanya apa hubungannya sih?
Udah jelas-jelas mereka tuh pacaran.
Jangan bawa-bawa gue dong di masalah ini.
Gue juga udah coba negor Mondi, tapi gak didengar.
Malahan sampai Mondi marah sama gue.
Kamu kenapa sama Raya?
Kok gitu sih?
Aku duluan masuk kelas ya. Cindy.
ibu ke sana ya
iya terima kasih ya
Sensei, makasih ya udah mau nganterin aku sekolah.
Cuma aku minta tolong ya.
Mulai sekarang jangan panggil aku sensei lagi.
Panggilnya nama aja udah lebih enak.
Serius aku panggil Chandra aja gitu?
Sekarang kamu sekolah yang benar. Ingat, fokus sama pelajarannya.
Jangan fokus sama bela diri.
Oke. Chandra, ingat ya, jangan sensei, Chandra. Iya, iya. Oke. Makasih ya. Masuk. Dah.
oke makasih ya
terima kasih makasih
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
Aku
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra
terima kasih chandra

Jangan pernah macem-macem sama gue lagi.
Kamu nggak buru-buru kan?
Kalau kita nanti datang ke sekolah asramanya telat.
Ya, papi memang sengaja pelan-pelan.
Ingin sekali bisa berduaan.
Sama kamu seperti ini.
Ya Allah, kasihan Reva.
Sepertinya dia sedih.
Banget harus pindah ke sekolah asrama.
Semoga ini memang jalan yang terbaik.
Lo tuh ya sepanjang jalan.
Dari lampu merah sampai sekarang.
Gak berhenti terus bercermin.
Gak pegel apa itu tangan?
Ya ampun Mita, lo harus inget dong.
Detik ini gue bakal ketemu.
Terus sama Boy di sekolah.
Jadi gue harus tampil cantik sepanjang hari.
Kalau sebenarnya gue itu lebih cantik.
Nah, ini kesempatan lo buat ketemu sama Reva.
Reva udah nungguin.